Bye, sayang. Gue harus tanya ke Angga.
Tadi saya lihat Ricky di Mall Puri Plaza.
Sepertinya kecurigaan kita semakin jelas, Pak.
Kalau Ricky masih hidup.
Kalau Ricky emang beneran masih hidup.
Tapi gimana caranya ya?
Tahan sebentar ya.
Dokternya sebentar lagi datang kok.
Sakit sekali ya?
Tolong tunggu di luar ya, Pak.
Saya tunggu di luar sebentar ya.
Keluhannya apa, Bu?
Suster, siapkan alat USG ya.
Kenapa kondisi Andin jadi kayak gini?
Baru aja gue mau bilang ke Andin soal Rena.
Tapi kenapa Andin tiba-tiba kesakitan begini?
Halo Al, Andin kenapa?
Nggak tahu, Ma, tadi rumah tiba-tiba perutnya sakit.
Makanya sekarang aku bawa dia ke UGD.
Lagi diperiksa sama dokter.
Ya Allah, pasti Andin kecapean gara-gara cari Rena waktu Rena hilang.
Jadi dia a bit stress sama panik, berpengaruh ke janinnya.
Rena.
Kamu jangan ngomong dan berpikir yang enggak-enggak, oke?
Terus berdoa ya.
Janin tidak selemah itu.
Janin Andin pasti kuat.
Sama seperti Andin.
Ya udah, terus berdoa ya.
Semoga Andin dan juga janin di kandungannya baik baik saja.
Mama juga doakan dari sini.
Kita semua doakan dari sini ya.
Tolong doain Andin ya.
Terus update mama.
Kasih mama kabar soal Andin.
Gue harus tanya ke Angga.
Perlahan tapi pasti.
Jadi lancar ke depannya.
Sampai Rafael dengar.
Astaga, jadi Rafael denger.
Iya, gue gak tahu gimana pastinya.
Terus dia tanya ke Andin.
Dan Andin curiga ke gue.
Kenapa lo sama Michi bisa tahu sedangkan dia enggak?
Duh, Al, gue tuh gak nyangka banget Rafael bisa sampai denger loh.
Tadi itu gue mau ngomong sejujurnya sama Andin.
Tiba-tiba perut Andin sakit.
Sekarang dia lagi ku bawa ke UGD.
Lagi diperiksa sama dokter.
Jadi Andin di rumah sakit sekarang?
Jadi gini, Al.
Sebelumnya gue minta maaf sama lo.
Emang gua sama Michi sempat ngebahas mengenai hasil tes DNA Reina.
Pas gue jemput Michi di rumah sakit.
Dan gue gak tau Rafael bisa sampai denger.
Tapi satu yang bisa gue pastiin sama lo, ya.
Gua nggak ada sebut mengenai hasil tes DNA Reina.
Tapi yang gue ngomong mengenai hasil tes Reina.
Gue gak ada sebut DNA sama sekali.
Lo harus lebih hati-hati gak?
Kalau mau bicara sesuatu lo lihat dulu ada siapa di dekat lo.
Gue gak mau kabar Rena ini keluar dari mulut orang lain.
Gue mau menyampaikan sendiri ke Andin.
Paham maksud gue kan?
Udah itu aja yang mau gue tanyain.
Yaudah kalau begitu salam buat Andin ya.
Mudah-mudahan Andin baik-baik aja sama bayi di kandungannya juga.
Kurang.
akibatnya gue usar tenaga disini
kai udah tidur tidur di ta
kamu bahas apa ini
Ya, makasih. Silakan.
Kondisi kehamilan Ibu Andin baik-baik saja.
Janinnya juga baik-baik saja.
Tapi masalahnya Ibu Andin kena flek.
Flek ini muncul karena beberapa faktor.
Di antaranya itu karena kelelahan dan stres.
Sebenarnya ini tidak berbahaya.
Tapi jika terjadi terus-menerus pada trimester pertama,
Itu bisa menjadi penyebab keguguran.
Jadi untuk ke depannya Ibu Andin harus lebih berhati-hati ya.
Hindari kelelahan dan stres.
Apalagi Bu Andin kan pernah terjadi kontraksi dini pada kehamilan pertamanya dulu.
Sehingga bayinya lahir secara prematur.
Jadi untuk kali ini Bapak dan Ibu harus lebih waspada ya.
Saya sudah tuliskan resep untuk vitamin penguat kandungannya.
Diminum rutin satu kali sehari agar kandungannya kuat ya, Bu.
Dan juga ada obat nyeri diminum apabila rasa sakitnya ada.
Saya permisi dulu ya.
Udah gak aku, Mas.
Lain kali harus lebih hati-hati.
Sekarang kamu gak sendiri.
Ada nyawa di perut kamu.
Semoga aja Andin gak.
Soal tes itu lagi. Mas.

Siapa sih, Mas?
Enggak.
Gak mungkin lo jujur sama Andin.
Andin gak boleh stres.
Andin gak boleh banyak pikiran.
Jadi Rena tuh sempet gak enak badan.